Tadi Jun lagi latihan latih.
Setahu ibu, kamu tuh dari dulu tuh gak suka drama-drama.
Kenapa jadi latihan drama?
Oh, itu dulu.
Sekarang Jeng lagi coba-coba nih latihan drama.
Ternyata seru juga, Bu.
Ibu nggak percaya ah.

Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama.
Om Jin dan Jun. Om Jin dan Jun.
Berdua. Om Jin dan Jun selalu bikin.
Loh, loh, loh, loh, loh.
Bangun, bangun, bangun, aduh, bangun. Bos. Berat banget, Bos. Aduh, bos, berat banget nih, bos.
Piye to ki? Aduh.
Serang, serang, serang.
Lo yang nembak ya?
Gue yang ngarahin nih.
arahin ya mit
Iya.
Senjata makan tuan.
Senjata makan.
Bantu.
Kalian tuh hampir bikin bos celaka, ngerti nggak?
Itu serang si Jail.
Kita harus menghindar. Ini bahaya.
Ini Bos Jahil.
Dikirain jadul, Bos.
Mangap jahil bos.
Kita aman dari kejaran jadul.
Jangan main gebuk-gebuk aja dong.
Harus punya.
Jangan tinggal aku.
Ayo, tembak terus.
Keluarkan senjatamu yang lainnya.
Senjataku kok rusak.
Aduh. Kesempatan ini.
Ki gombal gambal gembal, ki gombal gambal gembal.
Satu.
Dia ngeles, aduh.
Momi percaya sama gue.
Bokap lo udah gak punya kerjaan lagi.
wah dia ada
Wah, kenapa nih?
Kenapa?
Kenapa nih?
Kok sepeda jalan sendiri?
Kalau Jin Jahil sampai buka tutup teko itu.
Om Jin kan kasian.
Makin lama makin jahat aja.
Belum jadi penguasa aja udah jahat.
Gimana kalau dia jadi penguasa di bangsa jin?
Itu yang Om Jin pikirin.
Nanti kalau diadain.

Jin.
Semua jenis jin akan tersedot.
Masuk ke dalam teko.
Dan kalau dikeluarkan itu jin-jin.
Mereka akan menuruti segala perintah.
Dan kemauan jin jahil.
Oh.
Ribet juga ya, Om.
Ya ribet lah.
Ya ada kayak gitu penguasa.
Nggak bener ya.
Si Jun ngomong sama siapa sih tuh?

Ngomong sendiri gitu?
Duh, gimana kalau anaknya

Iya sih, benar juga.
Kita harus mencegah aksinya Jin Jail.
Ya memang sih harus kita cegah.
Jin jahil itu nggak gampang.
Gampang. Bisa dibiarin nih.
Enggak, Bu.
Anak ibu kan gak stres kan?
ibu takut kamu stres ngomong sendiri

Jun gak apa-apa, Bu. Tenang aja.
Jun baik-baik aja.
Dasar jin jadul.
Dia menggunakan laser.
Aku harus menggunakan tameng.
Ki gombal gambil gembol, ki gombal gambil gembol.
Gombal.
Tadi Jun lagi latihan.
Setahu ibu, kamu tuh dari dulu.
Tuh gak suka drama-drama.
Kenapa jadi latihan drama?
Oh, itu dulu.
Ternyata seru juga, Bu.
Ibu nggak percaya ah.
Bengong. Ayo tembak aku.
jun jun tiara gimana
Gimana? Cepat Bu, tiarap. Cepat Bu, tiarap, ada tembakan. Hah?